Belum siap apa?
Kamu disuruh ajan takutnya seperti orang disuruh berkelahi.
Belum siap mati?
Siap, Pak Ustadz.
Matanya tuh indah.
Masih kebayang-bayang, Kum.
Cewek itu senyum sama kamu.
Karena kamu belanja sugar.
Apalagi kalau sugarnya kau beli semua, Ceng.
Itu pasti senyumnya ramah sekali.
Gak mungkin, Kum.
Aceng pasti nggak kuat ngabisin semuanya.
Bukannya nggak kuat ngabisin semuanya, Doi.
Nggak kuat belinya.
Duitnya cuma goceng.
Silakan aja semuanya.
Cici itu udah nyatet nomor telepon saya, Kum.
Eh, kamu udah nyatet telepon dia belum?
Kalaupun nyatet pasti dikasihnya juga nomor palsu, Dang.
Wah, dagangannya masih banyak, Mang Ocad.
Tadi udah ada yang beli banyak, Kang.
Ini baru belanja lagi.
Udah waktu asar.
Mau sholat berjamaah dulu.
Kalau begitu bareng atuh Mang Ocad.
saya masih kuat kok
Boleh kan Ibu datang mengaji di hari Minggu?
Kalau gitu ibu pamit dulu ya.
Ngapain gigit jari?
Kayak akum dong gigit jari tiap hari.
Memang sudah lewat, nggak ada yang mau sama kamu.
Oh, udah lewat.
Ketawa kamu aneh sekali sih, Dang.
Neng, nanti teh pas bulan puasa.
Akang mau jualannya sore aja.
Ya jualan aja kayak biasa tuh.
Lagian orang-orang mah puasanya pasti cuma seminggu di awal aja.
Abis itu mah gak bakalan puasa.
Percaya sama Neng.
Gak enak atuh, Neng, nanti teh diliatin sama orang-orang.
Kenapa nggak enak?
Lagian yang penting Akang puasa.
Kita mah jualannya buat orang yang gak puasa.
Ya malu atuh, Neng. Ih.
Ya udah, kalau malu mah ditutupin aja.
Kan Akang sendiri yang bilang kalau mencari rezeki itu teh wajib.
Apalagi mencari rezeki di bulan puasa. Pahalanya mah pasti dobel-dobel, Kang.
Lagian ya Kang, nanti pas bulan puasa.
Kita lihat pasti banyak warung makan yang tutup.
Nah ini kesempatan kita buat nyari pelanggan baru.
ini kesempatan kita buat nyari pelanggan baru
buat nyari pelanggan baru
Puasa itu ibadah.
Orang yang berpuasa itu adalah orang yang sedang beribadah.
Sedang menjalankan perintah Allah.
Tapi orang yang tidak berpuasa adalah orang yang tidak.
Sedang menjalankan perintah Allah.
Jadi dilihat dari segi apa pun.
Segi etika, segi logika, segi apa pun.
Orang yang tidak berpuasalah yang harus menghormati orang yang berpuasa.
Bukan orang yang berpuasa disuruh menghormati orang yang tidak berpuasa.
Sudah masuk waktu asar.
Belum siap.
Kamu disuruh ajan takutnya seperti orang disuruh berkelahi.
Mau? Siap, Pak Ustadz.